Kamu langsung istirahat ya.
Saya ke kantor.
Kamu bener langsung ke kantor?
Langsung ke kantor mau ke mana lagi?
Kamu ke rumahnya Angga.
Minta maaf sama siapa?
Sama adiknya lah.
Kamu gak ngeliat tadi?
Si perempuan itu.
Cantik banget di depan kamu.
Terus kayak dia bete deh.
Karena ngerasa bersalah.
Ya kan kayaknya dia juga udah suka banget sama kamu.
Mau Catherine suka sama saya atau siapa pun suka sama saya.
Saya nggak pernah peduli nih.
Itu hak mereka suka sama seseorang.
Yang terpenting saya cintanya sama kamu.
Saya berangkat ya.
Udah gak usah berangkat kerja.
Saya.
Sekarang minta saya nggak ke kantor.
Udah di kamar istirahat tidur.
Makan yang bener ya.
Kalau saya nggak kerja.
Nanti gak ada yang ngasih uang kamu.
baik pak bos
Aku.
nah minging yah
jangan lupa tuh
kau harus hidup
Bro, ini beneran rumah si Kiki, bro?
Kita pakai baju kayak gini dibolehin masuk nggak ya? Ntar diusir lagi.
Iya, jangan-jangan ntar pas masuk mesti pakai jas.
Maaf ya, pada mau ketemu siapa ini?
Kita mau ketemu Kiki Minarti, Pak.
Kiki? Emang dari mana?
Temen-temennya Kiki, temen-temen kampus.
Jalan-jalan ke Bambu Apus, sampai sono lihat mobil tangki.
Ini cowok anak-anak kampus ngapain mau ketemu Ayang Kiki?
Nggak bisa diganggu. Mendingan sekarang pada pulang aja deh.
Gak dibuka lagi, bro.
Tahu tuh rese banget.
Ya udah, Ger.
Mending lo langsung telpon si Kiki aja deh.
Biar dia bisa suruh tuh si satpam rese itu bukain gerbangnya.
Yaudah ya. Coba Ger, telepon Ger.
gue telepon kali ya
Ini pasti dia ngotot tetap mau wawancarain Kiki deh.
Kan udah dibilang besok aja pas di kampus.
Gak mungkin juga kan Kiki nyuruh dia datang ke rumah ini.
Udah cuekin aja lah.
Gak diangkat, bro.
Jangan-jangan si Kikinya itu beneran lagi istirahat lagi.
Lah, terus gimana?
Gagal dong wawancara kita hari ini.
Dua, tiga, angkat. Oh.
Udah, kasihan.
Aku punya hak untuk menjalani semua.
Aku ini suami kamu dan aku tidak mengizinkan ini.
Tapi ini hidup aku.
Aku tidak mengizinkan ini.
Sekarang aku mau pergi, aku mau pamit.
Aku membiarkan kamu sendiri untuk berpikir jernih.
Kembali ke sini dan kita bisa bicara baik-baik soal ini.
Sarah, ada tamu buat Anda.
Itu pasti papa.
Papa kembali lagi ke sini.
Oh iya, Ger.
Gimana kalau lo coba telepon lagi deh si Kiki Aminarti.
Kali aja diangkat sama dia.
Gak diangkat, bro.
Lagu banget nih cewek ya.
Udah.
Balik, balik, balik.
masuk masuk masuk
Main masuk aja lagi.
Selamat siang, Tante.
Kalian siapa ya?
Kami teman kampusnya Kiki, Tante.
Ada apa ya ke sini?
Soalnya Kiki kemarin menang lomba pidato bahasa Inggris.
Jadi kami boleh masuk kan, Tan?
Ya, boleh, boleh, boleh.
Oke, silahkan ya.
Saya mertuanya Andin.
Dan ini anaknya Andin.
Yaudah kalau gitu silahkan masuk.
Waduh, tuh cowok bertiga ngapain sih nyariin Ayang Kiki?
Ini yang disebut daging iga matang diungkep.
Silakan, Bu. Selamat siang.
Ada satu hal yang ingin aku tanyakan sama mama.
Tolong Mama jawab dengan jujur.
Kenapa Papa Surya begitu yakin, Ma?
Kalau bukan mama pelakunya.
Apa jangan-jangan mama dan papa?
Sebenarnya udah tahu.
Siapa pelaku pembunuhan Roy.
Aku nggak sengaja mendengar percakapan antara Papa Surya dan juga Pak Bakti.
Papa punya fakta atau bukti.
Selalu mencari keadilan, Ma.
Bahkan penjahat kelas kakap pun.
Akan mencari cara untuk dibebaskan.
Tapi mama tidak.
Dan aku dengar sendiri.
Kalau mama ingin cepat cepat.
Kasus ini disidangkan.
Apa yang mama tutupi?
Kamu udah kejauhan.
Jawab dengan jujur.